Heboh jual beli Pulau Lantigian yang berada di kawasan Taman Nasional Takabonerate,
Kepulauan Selayar ini mengemuka setelah pihak Taman Nasional Taka Bonerate melaporkan dugaan
Penjualan pulau tersebut kepada Polres Selayar. Polres Kepulauan Selayar kini
Telah memeriksa 7 saksi terkait dugaan jual beli pulau tersebut.
Pulau tak berpenghuni seluas 2,8 hektar persegi tersebut diklaim sebagai milik warga.
Dan dijual senilai 900 juta rupiah tahun 2015 lalu kepada warga yang bersuamikan warga negara Jerman.
Penjualan ini baru diketahui pihak Balai Taman Nasional Taka Bonerate setelah mendapat laporan.
Dan bukti fotokopi surat kepemilikan tanah dan akta jual beli dari petugas Resort Jinato.
Beberapa waktu lalu.
Pihak Taman Nasional kemudian melaporkan kepada pihak Polres Selayar.
Pihak pemerintah Kabupaten Selayar menunggu hasil pemeriksaan polisi sebelum mengambil langkah hukum.
Pemerintah daerah Kabupaten Kepulauan Selayar tentu mendukung upaya Polres.
Dalam rangka melakukan baik penyelidikan maupun penyidikan terhadap kasus ini.
Karena itu Pulau Lantigian masuk dalam wilayah konservasi Taman Nasional Taka Bonerate.
Jadi kita bersabar saja dulu sejenak dan kita serahkan kepada pihak yang berwenang untuk melakukan penyelidikan maupun penyidikan.
Yang dikomplain.
Dimiliki oleh saudara.

Milik pemerintah daerah. Ya, tidak benar itu milik perorangan ya.
Nanti siapa yang mengaku, siapa yang terlibat menerbitkan.
Sertifikatnya dan sebagainya ini akan diproses pidana. Polda Sulawesi.
Sulawesi Selatan menunggu hasil pemeriksaan Polres.
Kepulauan Selayar untuk memastikan adanya dugaan pelanggaran hukum dari jual beli pulau di Taman Nasional tersebut.